Dan kini langsung saja kami bergabung dengan Yunus Husein, Wakil Ketua Satgas Illegal Fishing.
pak yunus selamat sore pak
Selamat sore, Pak.
Selamat sore ya. Saya staf khusus ya di Satgas, bukan wakil ketua ya.
Saya staf khusus di Satgas 115 ya.
Oke, baik Pak. Bapak ada staf khusus di Satgas 112.
Pak Yunus, kami ingin meminta tanggapan Anda ini terkait kisruh Pak mengenai penenggelaman kapal.
Tanggapan Anda sendiri seperti apa? Apakah memang penenggelaman kapal itu sudah selesai harusnya efektivitasnya dan sudah bisa konsentrasi ke ekspor?
Atau menurut Anda masih harus terus juga dilakukan untuk memberikan efek jerah?
Ya, saya kira dua-duanya harus tetap dilakukan ya.
Karena penenggelaman ini kan sebagai salah satu bentuk penegakan hukum terhadap pelanggaran-pelanggaran terhadap undang-undang perikanan ya.
Di mana kalau pelanggaran itu dibiarkan, ya bukan saja mengganggu kewibawaan, kedaulatan kita.
Juga sumber daya perikanan itu jadi sustainability-nya terganggu.
Terganggu karena banyak dicuri oleh orang, dibawa keluar tanpa kita tahu berapa dia bawa dan tidak bayar pajak ekspor misalnya.
Selama ini kan yang banyak mengekspor itu dari kapal-kapal ikan asing milik perusahaan-perusahaan asing.
Kalau sekarang dengan adanya tindakan.
Seperti ini, menurut statistik ya, bukan hanya stok ikan yang meningkat ya.
Terus plankton dan jenis-jenis biota laut juga meningkat juga.
Dan itu terutama ya untuk domestik dulu yang paling penting ya.
Kesejahteraan rakyat Indonesia sebagai salah satu prinsip di dalam pengelolaan bidang kelautan ini.
Jadi ada kesejahteraan, ada kedaulatan ya.
Itu penting, selain juga sustainability ya, keberlanjutan dari sumber daya kelautan itu sendiri gitu.
Jadi dua-duanya perlu.
Kalau dibilang ekspornya turun sebenarnya lihat satu angka saja nilainya naik, yang jelas.
Stok ikan itu lebih banyak, orang Indonesia lebih banyak makan ikan sekarang.
Dan insya Allah lebih pinter jadi gara-gara makan ikan itu.
Dan pencurian itu jadi berkurang yang jelas.
Kalau menurut informasi dari lapangan berkurang sekali.
Boleh dibilang hampir ya tinggal-tinggal di daerah ZE di perbatasan Vietnam, perbatasan Timur Leste, paling itulah ya.
Baik, Pak Yunus, dengan ada penurunan tadi informasi yang Anda dapatkan.
Kemudian kita mendengar bersama bagaimana statement Presiden Jokowi.
Baru saja kita dengar bersama menginginkan Menteri KKP lebih fokus untuk meningkatkan ekspor ikan.
Menurut Anda apakah pembakaran, penenggelaman kapal-kapal asing tersebut sudah sebaiknya dikurangi?
Atau seperti apa untuk mencegah illegal fishing sudah lebih fokus ke ekspor?
Menurut Anda seperti apa?
Ya, tetap perlu, saya kira ini perlu ya.
Sebenarnya buat negara-negara tetangga kita seperti Vietnam, Thailand, China.
Juga musuh bersama kita dengan mereka.
Coba tanya mereka, setuju nggak dia illegal fishing?
Ya, sama-sama nggak setuju pencurian.
Cuman karena kebetulan yang mencuri itu ada nelayan-nelayan mereka, mereka jadi double standard seperti itu.
Nah, ekspor itu meningkat kalau stok ikan itu meningkat.
Kerugian itu meningkat ya.
Kalau sekarang jelas meningkat. Saya bertemu beberapa pejabat di Dobo, misalnya di beberapa daerah.
Sekarang udah nelayan tidak perlu jauh-jauh lagi dan lama-lama lagi berlayar untuk menangkap ikan itu.
Masalahnya negara kita begitu luas, konektivitas.
Mereka dari Dobo itu nggak bisa mau jual ke mana.
Pesawat cuma sekali paling ke Surabaya mereka kirim gitu.
Oke, baik. Jadi itu salah satu kendala menurut Anda mengapa ekspor kita masih mengalami penurunan karena connectivity yang belum maksimal.
Connectivity ya, makanya Pak Jokowi kan punya program yang namanya tol laut ya, membangun infrastruktur di daerah-daerah.
Itu salah satu penyebab stok itu banyak sekali.
Yang mereka makan tidak habis, mau dijual.
Infrastruktur tidak mendukung, konektivitas belum ada.
Seharusnya kalau ada katakanlah pesawat yang lebih cepat ya, biar ikan itu masih fresh itu.
Dibawa dijual keluar kan nilainya tinggi sekali.
Sekarang diandalkan pasti kapal-kapal laut yang terbatas, yang lama sekali jalannya ya.
Sehingga ikan itu ya harus berhari-hari dulu baru bisa masuk ke pasar gitu. Baik.
Pak Yunus, ada juga yang menarik statement dari Pak Luhut mengatakan kenapa harus dibakar?
Kenapa harus dibinasakan?
Mengapa tidak menggunakan kapal tersebut digunakan untuk nelayan?
Menurut Anda ide ini seperti apa?
Pak Luhut apa nggak lihat?
Australia itu membakar kapal apa enggak?
Kapal kita banyak sekali dibakar oleh Australia.
Apa nggak pernah baca berita seperti itu?
Dan kalau dikatakanlah diberikan kepada nelayan, sudah pernah kita berikan.
Ibu perlu ingat bahwa kapal asing itu ukurannya besar-besar semuanya.
Nelayan kita kapalnya kecil-kecil, Bu.
rata rata yang terdaftar di pemda itu kan terlalu banyak
rata rata yang terdaftar di pemda itu kan terlalu banyak
30 grosir ke bawah.
Mereka nggak sanggup mengoperasikan kapal asing yang besar-besar itu.
Yang ratusan gross ton, untuk nelayan kecil nggak sanggup dia itu.
Terus yang kedua, pernah kita berikan juga ya, dia nggak sanggup.
Ada yang ditelantarkan, ada yang disewakan.
Orang kita kasih kampus misalnya.
Sampai hari ini ada yang diberikan kapal di Pontianak nggak diambil oleh kampus yang diberikan.
Diberikan Pemda sama juga, nggak diurus dengan baik.
Karena mereka bukan pengusaha yang sebenarnya itu.
Semua itu. Nah, kalau dilelang.
Jadi sudah dicoba ya Pak ya?
Untuk diberikan Kalau dilelang yang beli ya geng-geng dia juga.
Gitu. Harganya bisa jatuh.
Yang beli geng-geng pencuri juga gitu.
Baik, Pak Yunus.
Ada juga yang menarik dalam satu kesempatan.
Sebelum kisruh yang belakangan.
Pak Bu Menteri Susi juga sempat.
Mengatakan bahwa ada pihak-pihak.
Yang terganggu dengan.
Kebijakan penenggelaman kapal.
Keluarlah spekulasi bahwa ada.
Di Indonesia yang sangat kuat.
Apakah Anda juga mengendus adanya
Dalam bisnis perikanan.
Yang benar itu. Jadi mafia itu.
Bukan hanya ada di darat.
Di laut itu ada mafia.
Mereka proaktif, bukan.
Saya yang pernah saya lihat langsung.
Misalnya ada di daerah timur, ada di
Tual, ada di Wanam, ada di
Ambon. Jadi mafia.
Itu banyak. Dan mereka ini ada.
Kaitan si bisnismen dengan
Penguasa, para politisi.
Dan kita perlu mempertanyakan.
Bapak-bapak yang mendukung pengusaha ini, dia bela.
Negara atau bela pengusaha?
Bahkan kami pernah diundang pada salah satu forum.
Dipertemukan oleh Menko.
Ternyata kita berhadapan dengan pengusaha.
Di kantor Menko, bayangkan.
Dia berpihak ke mana kalau gitu?
Oke, apakah kemudian.
Anda ini juga melempar.
Pernyataan ini kepada Menteri.
Ataupun Menko Luhut, Pak Yunus?
Ya, karena kita pertanyakan.
Dia berpihak ke mana? Ini kan kebijakan.
Negara, presiden bilang oke.
Selama ini setahu kami Presiden mendukung.
Dan untuk sekarang untuk.
Poros maritim salah satu adalah.
Kita harus tegakkan kedaulatan.
Di laut, kesejahteraan di laut harus.
Oke, dari sana sumbernya.
Buat nelayan, sumber daya harus.
Rakyat jadi sejahtera dengan itu. Itu.
Ini kan dalam rangka itu sebenarnya.
Dan bukan hanya kapal ikan asing.
Saja yang kita kenakan. Ada kapal Indonesia.
Juga sebenarnya, Mbak. Baik, tadi.
Anda menyebutkan ada menghadapi.
Mafia yang ada di Menko. Menko Kemaritiman.
Maksudnya tempat di mana Pak Luhut berada?
Bukan mafia di Menko.
Bukan. Mafia itu ada.
Di laut, di beberapa daerah kami lihat.
Keberadaan itu kelihatan sekali gitu.
Menko memang pernah mengundang kami.
Mempertemukan dengan pengusaha.
Di kantor Menko.
Tapi rasa-rasanya kok.
Menko tidak berpihak kepada kami.
Rasa-rasanya seperti itu. Nah, ini yang kami pertanyakan.
Artinya Menko Anda menduga berpihak.
Pada yang tadi ini.
Yang terindikasi pengusaha lah gitu aja.
Baik, terima kasih.
Bersama kami di CNN Indonesia.